Kayaknya hantunya udah pergi deh, Bang.
Tadi juga suasananya kayak gini bang, serem.
Sur, saya teh jadi merinding.
Rumah Pak Rudin digangguin dedemit.
Ah, kamu ada-ada aja, Toro.
Pak RT, beneran Pak RT.
Ah, kamu salah denger kali.
Enggak, Pak RT. Saya sih niat baik aja, Pak.
Lagian kalau misalkan iya.
Digangguin, kan kita bisa bantu bersihin.
Baca doa bersama kek atau apa gitu.
Gini aja Toro, kita tunggu Pak Rudin.
Kalau dia ngasih kabar, kita datang.
Kalau dia nggak ngasih kabar, kan artinya aman-aman aja.
Ya udah Toro, saya banyak keperluan ya.
Iya, Pak RT.
Loh, Bang, kok plastiknya dibawa pulang lagi?
Tadi gudangnya dikunci.
beras kita kan udah gak ada lagi

Elis nggak hamil mah.
Lilis kan udah biasa puasa.
Siapa tahu ada yang bagi-bagi makanan di masjid.
Apa? Nah, itu aku lupa bilang.
Di sini. Lu apaan sih? Udah temenin Surya. Gua mau ke dapur.
Sama Sally. Temenin Surya, buruan.
Ntar dulu atuh, Sur.
Di luar ada suara gagak, saya takut.
Ya udah di sini aja sendiri.
Sur, jangan gitu atuh, Sur.
Kalau mau sendiri terserah.
Nanti kalau di sini ada hantu nyolong makanan.
Tapi seenggaknya kalau ada si Surya, ada yang jagain saya.
Sur, tunggu Sur.
Jalanan kok sepi banget ya?
Semoga nggak ada apa-apa.
Pergi! Tolong!
Ada hantu, Bang.
Tadi saya dijegat sama penghuni rawa di sana, Bang.
Hantu Rara Wasur.
Mending kita pulang aja yuk.
Ini mah punten.
Ini mah permintaan yang sangat berat.
Kalau misalnya kita ke sana, terus kenapa-napa, emang kamu tanggung jawab?
Gak ada salahnya sih nolongin orang.
Akhirnya kita bertiga.
Itu juga belum tentu hantu kok.
Jagain saya tapi ya.
Eh, jangan ditinggalin atuh.
Oh, Sur, bentar ya.
Kalau misalnya ini orang, berarti dia begal.
Tapi kalau hantu, masa iya hantu suka motor?
Lu jangan berisik.
Kayaknya hantunya udah pergi deh, Bang.
tadi langit aja nih bang

Serem.

t shirt sebelumnya jangan
Yang ini baru gue rasain. Ada sesuatu di situ.
Makasih ya, Bang.
Eh, atuh ini mah mogok. Udah nggak usah dipaksain, saya dorong aja.
Makasih ya, Bang.
Sur, bantuin Sur.
Sur, Gusti Nu Agung, kamu kalau ngalamun. Ini bantuin, motornya berat, dorongin.
Gimana, Sur? Lu nemuin ada makhluk halus?
Ya, gue ngerasain di sana, di dekat rawa.
Iya, rawa-rawa itu angker, Kak. Orang tuh jarang mau lewat situ kalau nggak terpaksa banget.
Karena itu motong jalan raya.
Berarti bener dong, yang nyolong makanan di rumah sini teh hantu rawa.
Tunggu deh. Dari yang gue baca di buku-buku legenda makhluk rawa.
Mereka tuh nggak akan makan makanan manusia. Jadi nggak mungkin. Ini pasti ada yang aneh.
Gini aja deh.
Kita tungguin malam ini, sekalian kita istirahat.
Yaudah, gantian tapi ya.
Sebagian gantian ada yang tidur, yang jaga.
Sel ke kamar aja, Sel.
Biar saya yang cek.
Oh, itu mah suara burung.
Itu kali suara burung piit.
Iya, emang bener, emang bener.
Sebagian jaga, sebagian juga istirahat.
Kalian berdua tidur.
Ya otomatis saya yang jaga.
Iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Namanya juga teman.
Ya kalau nggak teman ya.
Kalau nggak nyusahin ya nyusahin banget.
Gak apa-apa, saya di sini juga lah.
Ini mah gak nyaman saya tidur.
Di mana tuh Kunti?